Ya, pertemuan kedua pimpinan negara ini menghadirkan momen-momen penuh keakraban.
Ada momen di mana Presiden Jokowi dan juga Raja Salman bersama-sama naik mobil golf di kompleks Istana Bogor.
Dan tentunya Pak Jokowi ya yang setir mobil golfnya ya.
Iya, tentu sudah bisa ditebak ya, karena selalu seperti itu Pak Jokowi kalau ada tamu-tamu kehormatan datang.
Putar-putar Istana Bogor, bawa mobil golfnya sendiri.
Presiden Jokowi duduk di sisi kiri, memegang kemudi.
Kemudian Presiden Jokowi membawa Raja Salman berkeliling kawasan Istana Negara.
Oke, jadi ini dia nih gambar yang kita dapatkan ya, bahwa Presiden Joko Widodo sendiri yang membawa mobil.
Berdasarkan agenda yang sudah disiapkan resmi Biro Pers Istana.
Seharusnya Presiden Jokowi dan Raja Salman akan berhenti di samping istana untuk menanam pohon.
Nah, setelah itu Presiden Jokowi dan Raja Salman akan duduk berbincang di beranda Istana Bogor.
Sambil menikmati suasana asri Istana Bogor.
Ya, tapi kemarin itu ya peristiwanya dan tidak.
Terjadi. Kenapa? Karena hujan deras mengguyur kota Bogor.